Kita beralih ke informasi jelang Pilkada DKI Jakarta.
Puluhan warga Jakarta yang menamakan diri
Kami Mau Risma ke Jakarta atau Karisma.
Akhirnya menemui Wali Kota Tri Rismaharini di Balai Kota Surabaya.
Kedatangan mereka ingin membujuk Risma agar mau maju dalam pemilihan Gubernur Jakarta.
Namun Risma lagi-lagi menjawab hanya takdir Tuhan yang menentukan.
Keinginan sekelompok warga Jakarta untuk bertemu Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini akhirnya terkabul.
Setelah 2 hari di Surabaya, mereka akhirnya ditemui Risma di Balai Kota Surabaya.
Kedatangan mereka memang sengaja untuk membujuk Risma.
Agar mau maju pada Pilgub DKI Jakarta 2017 mendatang.
Karena pendaftaran sebentar lagi akan dibuka.
Karisma ingin meyakinkan kepada Risma bahwa warga Jakarta menginginkannya.
Maju sebagai calon gubernur.
Bahkan mereka siap menjamin kemenangan.
Risma dengan menunjukkan data jaringan relawan di seluruh Jakarta hingga tingkat RT dan RW.
Menanggapi hal ini, Risma hanya tersenyum saja.
Seperti sebelumnya, wali kota pertama di Surabaya ini pun.
Hanya memberikan tanggapan dengan kalimat-kalimat yang bertafsir.
Dan tidak tegas.
Meskipun tidak mendapatkan jawaban tegas.
Tapi para pendukung Risma ini yakin keinginannya mengusung Risma ke Jakarta akan terwujud.
Prestasi dan kinerja Risma membuktikan dia layak memimpin Jakarta.
Karena amanah, santun, dan juga teduh.
Pertama saya melihatnya dia adalah sosok yang sejuk.
Hari ini Jakarta butuh kesejukan, tokoh kesejukan, dan juga tokoh yang punya ketegasan.
Bukan yang marah-marah terus gitu ya.
Setelah didesak, Risma akhirnya mengatakan baru akan menjawab kesediaannya maju.
Dalam Pilgub DKI Jakarta setelah ada rekomendasi dari PDI Perjuangan.
Berarti kalau rekom turun siap gitu ya, Bu ya?
Nanti dilihatlah ya, aku nggak bisa ngomong gitu ya. Ya.
Nanti anak-anak itu terus deket-deketnya, deket. Ya, yang desak rekom itu bukan aku.
Artinya Ibu pasrah ya Bu kalau misalnya rekom itu turun Ibu ya?
Ya nanti kan Gusti Allah yang ngatur, sudahlah percaya.
Tri Risma hari ini menjadi salah satu kandidat yang disebut-sebut akan diusung PDI Perjuangan dalam Pilgub DKI.
Tetapi nyatanya hingga kini PDI Perjuangan belum memutuskan sikap siapa yang akan mereka usung.